Mencari siapa sosok Budi Said, pengusaha asal Surabaya yang memenangkan gugatan setara lebih dari 1 ton emas pada BUMN PT Antam.
Rasanya seperti mencari jarum di tumbukan jerami.
Sebagai pengusaha, kiprahnya jarang terekspos.
Pencarian Budi Said selain kata kunci kasus gugatan Antam di mesin pencari internet.
Juga hanya menemukan nama Budi Said pada dua kasus sengketa bangunan di tahun 2006 dan 2011.
Sejak Maret 2020 dan sebanyak 30 kali proses persidangan gugatan terhadap PT Antam di Pengadilan Negeri Surabaya ini.
Budi Said hanya datang sekali sebagai saksi korban.
Pengadilan Negeri Surabaya datanya juga tidak mempublikasikan secara terperinci tentunya apa latar belakang dari Budi.
Misalnya tempat tinggal ataupun jenis pekerjaannya.
Tetapi media-media lokal di Surabaya menyebut Budi sebagai direktur utama PT.
Trijaya Kartika Group.
Di websitenya, perusahaan ini menyatakan bergerak di bidang properti.
Seperti apartemen, mal, dan perumahan.
Namun sayang, tidak tercantum nama manajemen perusahaan di website tersebut.
Sebuah pusat perbelanjaan khusus elektronik Plaza Marina di belakang saya ini.
Juga disebut menjadi milik dari Budi Said lewat PT Trijaya Kartika Group.
Nah, seorang sumber di lingkungan Kadin Surabaya kepada saya juga.
Turut mengkonfirmasikan hal itu.
Media-media lokal juga menyebut Budi Said sebagai satu di antara orang terkaya di Surabaya.
Kepada saya, seorang pengusaha di Surabaya mengatakan Budi memiliki bisnis sukses lain selain properti.
Dia beberapa kali bertemu Budi, tetapi mengaku tidak memiliki kontaknya.
Kesan menutup diri Budi Said juga saya dapatkan dari pengacaranya, Eni.
Kendari. Ening mengatakan tidak bersedia.
Dia diwawancara televisi karena Budi tidak memberinya instruksi.
Ening hanya menyampaikan pengumuman resmi menang gugatan terhadap PT Antam dari PN Surabaya.
Instruksikan untuk persiapan apa-apa.
Karena memang beliau juga belum menerima pemberitahuan.
Jadi tentu Pak Budi belum menginstruksikan kepada saya untuk melakukan persiapan.
Masih menunggu pemberitaan resmi.
Nah, sementara kan lockdown ya pengadilan ya.
Kalau untuk wawancara, untuk menyatakan hal
Seperti yang baru saja Ibu sampaikan, apakah kira-kira memungkinkan?
Oh, ya, saya maaf ya, saya sudah cukup saya rasa dari pemberitaan gitu, Mas Rangga. Pada 13
Januari lalu, putusan Pengadilan Negeri Surabaya mengabulkan.
Gugatan pembayaran kerugian pada Budi Said dari PT Antam senilai 817 miliar atau setara 1,1 ton emas.
Pihak PT Anta mengaku akan mengajukan banding atas putusan ini.